Ya, kini kita beralih ke Yogyakarta.
Ini ada informasi yang unik begitu ya.
Setahun meninggal dunia dan dikubur.
Seorang lelaki kembali ke rumahnya di Yogyakarta.
Nah, sempat membuat geger.
Namun keluarga dan juga para tetangga akhirnya percaya.
Bahwa lelaki ini benar-benar asli dan juga masih hidup.
Seolah menguji warga Suryo Putran.
Kecamatan Kraton, Yogyakarta ini berkali-kali melontarkan pertanyaan.
Kepada Waluyo tentang nama-nama tetangga.
Satu pun tak ada jawaban yang keliru.
Waluyo masih fasih menyebut satu persatu nama tetangganya.
Lelaki parubaya ini baru saja pulang dan membuat geger seisi kampung.
Pasalnya, setahun yang lalu,
Para tetangga ini turut menguburkan jenazah yang mereka yakini.
Namun semua keyakinan tersebut berubah setelah Selasa siang.
Waluyo kembali ke rumah.
Yang membukakan pintu.
Nyaris pingsan begitu mengetahui Waluyo pulang ke rumah.
Penyebabnya, ia turut memandikan jenazah.
Yang ia yakini sebagai suaminya sebelum dikubur.
Pada Mei 2015, keluarga menemukan Waluyo.
Di sebuah rumah sakit di Gunung Kidul.
Setelah ditinggal kabur oleh pengendara motor yang menabraknya.
Karena mengalami koma.
Waluyo kemudian dipindahkan ke Rumah Sakit Sarjito, Yogyakarta.
Setelah dirawat 6 hari.
Dokter akhirnya menyatakan.
Waluyo meninggal dunia.
Lalu, ke manakah Waluyo selama setahun ini?
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.